Aksi begal di Kota Bandung yang memakan korban jiwa membuat resah masyarakat.
Petugas kepolisian melakukan sejumlah upaya pengamanan seperti patroli secara berkala.
Hingga melakukan penggerebekan sebuah bengkel yang menjadi lokasi penyimpanan motor hasil begal dan pencurian.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung menggerebek sebuah bengkel di kawasan Cinangka, Pasirwangi, Bandung, Selasa siang.
Karena menjadi lokasi penyimpanan motor curian.
Penggerebekan digelar setelah petugas menangkap dua pelaku begal L dan B.
Kedua pelaku mengaku menyimpan motor hasil curiannya di bengkel milik ayah pelaku.
Polisi menyita 20 motor yang ada di dalam bengkel.
Dalam beberapa minggu terakhir, pembegalan atau pencurian disertai tindakan kekerasan beberapa kali terjadi di Kota Bandung, Jawa Barat.
Pembegalan yang terjadi di Jembatan Layang Pasupati akhir Agustus lalu bahkan menewaskan seorang mahasiswi.
Menanggapi hal ini, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Mengaku sudah merapatkan secara khusus Polrestabes Kota Bandung.
Kang Emil bahkan mengungkit 15 unit motor 250 cc yang dipinjamkan Pemkot kepada tim Prabu Polrestabes Bandung.
Untuk menunjang kegiatan patroli rutin yang diharapkan mampu menekan angka kriminal di jalanan.
Namun sayang, aksi begal di Bandung masih terjadi hingga memakan korban jiwa.
Hal ini tentu membuat warga Kota Bandung was-was.
Agak liar lagi ya di Bandung gitu ya, kayak bebas lagi sih kayak gitu.
Gitu. Emang sekarang keluar malam agak was-was juga sih gitu.
Pengamanannya harus lebih di ekstra ya, mungkin dari para aparat kepolisiannya.
Supaya lebih tegas lagi dan lebih ketat lagi penjagaannya.
Kriminolog Universitas Pajajaran Yesil Anwar menilai.
Pembegalan yang terjadi berkali-kali disebabkan sejumlah alasan.
Salah satunya, faktor ekonomi yang dapat memicu timbulnya penyakit masyarakat seperti tindakan kekerasan.
Berdasarkan analisis data dan evaluasi.
Polrestabes Bandung, terdapat 54 kasus pembegalan di Kota Bandung pada 2017.
Jumlah tersebut diklaim menurun jika dibandingkan pada 2016 yang mencapai 209 kasus.
Masyarakat, walaupun situasi Bandung aman, tetapi kita perlu meningkatkan kewaspadaan.
Hanya itu yang kita sampaikan. Itu yang dikaitkan dengan fungsi preemptif.
Untuk meningkatkan pengamanan, selain patroli yang lebih intensif di jam-jam rawan pembegalan,
Kepolisian juga akan sangat terbantu dengan kamera.

Namun penyediaan dan pemasangan kamera pemantau ini perlu dikoordinasikan lebih lanjut dengan pemerintah daerah.